Pemain jebolan kompetisi internal Persebaya Surabaya, Evan Dimas Darmono merasa senang klub berjulukan Bajul Ijo ini kembali ke kancah sepak bola di tanah air.
Ia ingin Persebaya Surabaya bisa lolos ke Liga Super Indonesia dan dia juga berharap bisa bermain untuk Persebaya Surabaya.
Evan Dimas Darmono bersyukur Persebaya Surabaya diakui PSSI dan kembali berkompetisi di musim 2017.
Evan Dimas pernah menimba ilmu di Sekolah Sepak Bola Mitra Surabaya.
Ia mengakui berangan-angan ingin menjadi bagian dari tim Persebaya Surabaya sejak kecil.
Mantan kapten Timnas U19 yang sekarang berseragam Bhayangkara Surabaya United ini berharap Persebaya Surabaya bisa lolos ke Liga Super Indonesia.
Pasti siapa yang nggak pengen main di Persebaya ya, apalagi saya dari Surabaya asli kan. Untuk saat ini kan di pertama saya berharap untuk ISL besok maksudnya bisa naik ke ISL dan saya berharap bisa membela Persebaya juga.